Sama saya. Dulu abang janjinya dalam seminggu 4 hari di saya, 3 hari di Monica. Tapi seminggu yang lalu abang di sana terus. Katanya.
Kamu sudah ikhlas saya punya bini muda. Tapi sekarang apa? Masih diungkit-ungkit.
Yang begitu lagi ah. Sekarang abang udah nggak adil lagi sama saya. Oh.

Terima kasih, Pak. Terima kasih.
Sampai ada orang lain masuk ke daerah.
Keramat kita tanpa izin aku. Siap. Masya Allah, kok kotak amalnya bisa nggak ada kayak gitu ya? Padahal tadi.
Gua lihat sendiri kotak amalnya itu.
Sarungnya. Pasti itu.
Si dukun sesat itu. Kotak amal dibikin hilang. Iya.
Tahu deh. Padahal saya memang mengambil.
Jadi saya terpaksa mencuri kotak amal ini, Pak. Tidak apa-apa, tidak apa-apa. Kamu
Sama sekali tidak bersalah.
Sementara tetangganya kelaparan.
dalam raska ruth bader pula sendirinya
Apa yang diajarkan oleh sampai santri-santrinya begitu sadis?
Butir kembar. Taruh, taruh. Sibar, kenapa kamu makan makananku? Itu kan seletinku. Kamu lihat? Hah? Kamu lihat? Ini.
Dulu abang janjinya dalam seminggu.
4 hari di saya.
3 hari di Monica.
Tapi seminggu yang lalu.
Abang di sana terus.
Katanya kamu sudah ikhlas.
Saya punya bini muda.
Tapi sekarang apa?
Masih diungkit-ungkit yang begitu lagi ah.
Sekarang abang udah gak adil lagi sama saya.
Kamu mau kalau saya itu adil sama kamu?
Mikir dong kamu.
Hei, tiap hari kamu itu berada di atas kursi roda terus, Maisaro.
Urusan bini tua.
Biar gimana pun kan dia istri pertama papa.
Wajar aja kan kalau dia merasa lebih berhak atas papa daripada aku.
Jadi papa harus bisa lebih sabar ya.
Ini yang membuat suasana itu jadi tentram.
Kamu kalau sudah bicara itu adem rasanya di sini.
Kayak udara pegunungan.
Nggak kayak di sana. Dikasih.
Tahu nggak mau.
Mau pecah tuh kepala.
Malam ini Papa tidur di sini aja ya.
Why not? Jangankan tidur di sini.
Mati sekalipun di sini nggak apa-apa.
Kamu jangan bicara mati dong.
Ini jadi merinding nih badan papa nih.
Kamu tahu nggak? Papa itu ingin hidup 1000 tahun.
Dan 1000 tahun itu hidupnya ya bersama dengan kamu dong.
Ih, apa genit?
Monica mau ngomong sesuatu.
Tapi papa jangan marah ya.
Monica udah ngincer rumah.
Bagus banget, Pa.
Papa janji mau beliin aku rumah baru.
Mok ini, tapi timingnya nggak tepat ini.
Kamu jangan rorong begitu terus dong.
Ih, Papa tuh bohong.
Pah, jadi kan ngedukunin istri tua?
Supaya dia nggak betah sama papa.
Terus minta cerai deh.
Tapi kamu aja yang ke dukunnya.